Saya berjanji bahwa saya untuk melakukan atau tidak melakukan sesuatu dalam tugas ini tidak sekali-kali akan menerima, langsung atau tidak langsung.
Pertama, saya menyampaikan permohonan maaf kepada seluruh rakyat Indonesia, kepada ketua anggota KPU Republik Indonesia, dan kepada seluruh jajaran KPU Indonesia.
Ini murni masalah pribadi saya dan saya menghormati proses hukum yang sedang dilakukan oleh KPK.
Bahwa negara kita ini harus bebas dari korupsi.
Kita bersatu dalam rangka memberantas korupsi.
Dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya dengan selurus-lurusnya. Oke.
Di segmen ini kita akan bicara mengenai penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Kita tidak hanya bersatu, dua, tiga, empat.
Berempat. Kita ketambahan bail out satu lagi kalau kita bicara pemberantasan korupsi.
Beliau adalah salah satu bidan utama dari undang-undang KPK yang baru.
Kita perkenalkan adalah Ketua DPP Partai Nasdem, ada Bang Teuku Taufik Hadi.
Terima kasih Bang Taufik sudah datang, tepuk tangan untuk Bang Taufiqulhadi.
Saya mau ke Mas Doni lagi nih seperti biasa.
Kita bicara mengenai penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Salah satu apa namanya fondasi utama juga dalam demokrasi sebenarnya.
Seberapa gini, banyak yang meragukan terutama komitmen Presiden Jokowi dalam penegakan hukum.
Dan pemberantasan korupsi.
Yakinkan kepada publik bahwa asumsi itu semua salah.
Ya, jadi memang tuduhan paling utama adalah Presiden mendorong pelemahan KPK.
Yang otomatis tentu saja melemahkan penegakan hukum, pemberantasan korupsi gitu ya.
Tapi jangan lupa bahwa Presiden juga sudah mengeluarkan Perpres 54 tentang strategi nasional pencegahan korupsi.
Di situ ada online single submission, ada manajemen anti suap, ada lapor.id.
Semua sistem itu dibangun untuk menghilangkan kesempatan ya untuk orang bisa korupsi.
Yang kedua penegakan hukum.
Tentu saja kita tahu bahwa sekarang dipersoalkan adanya pengawasan terhadap penegakan hukum lewat Dewas di KPK.
Kita tahu bahwa independensi tetap ada.
Di undang-undang KPK independensi tetap disebutkan.
Hanya memang sekarang ada pengawasan.
Sekarang tinggal dibentuk satu peraturan turunan.
Amanat dari undang-undang.
Kami.
KPK yang sudah direvisi.
Bagaimana independensi dan penegakan hukum yang efektif dengan tidak berseberangan dengan prinsip prinsip demokrasi.
Akuntabilitas, pengawasan dan sebagainya itu bisa berjalan.
Sehingga kekisruan kekisruan yang terjadi di waktu baru baru lalu itu bisa terhindarkan di masa yang akan datang.
Dan komitmen presiden tetap teguh, tetap tegas dalam menegakkan hukum yang seadil-adilnya dan memberantas korupsi itu, Bung Doni ya.
Tetap teguh.
Meskipun dianggap ikut dari bagian dari pelemahan dan.
dan korupsi persepsi indeks kita naik dari tiga puluh delapan ke empat puluh
meskipun masih di bawah lima puluh
Tapi let's say ada kenaikan indeks persepsi korupsi kita yang baru dikeluarkan oleh Transparency International.
Bang Haris promising itu nggak?
Pemberantasan korupsi dan penegakan hukum di periode kedua ini?
Enggak lah ya.
Dewas yang dibilang itu pengawasan.
Tetapi sebenarnya dia utusan presiden.
Jadi bagaimana KPK mau independen?
Jadi KPK itu sebenarnya diinfiltrasi oleh kepentingan politiknya presiden lewat dewas yang lima orang itu.
Bahwa lima orang itu orang baik, insya Allah mereka masuk surga semua.
Tapi ini bukan soal kepribadian.
Mereka pun kebaikan mereka pun tidak bisa muncul dengan sistem yang dipakai sebagai mata mata presiden ke dalam KPK itu sendiri.
Jadi tata kelola penegakan hukum ini hancur.
Bagaimana independensi penegakan hukum?
Tapi disusupi oleh orang yang ditunjuk oleh presiden.
Saya hormat sama lima orang itu secara pribadi.
saya nggak ada masalah saya nggak ada utang sama mereka mereka nggak ada utang ke saya begitu juga dengan semua orang
Tapi masalahnya ini soal sistem.
Yang jadi nggak karu-karuan.
Dan kasus terakhir penangkapan OTT soal Wahyu KPU menunjukkan follow up pasca peristiwa tersebut ada kekacauan.
Dan lucunya, undang-undang yang mau digunakan 19.
Dan yang diharapkan dijalankan oleh pimpinan KPK yang baru itu adalah produk partai politik.
Yang ingin digeledah kantornya partai politik.
Sampai akhirnya seorang menteri yang tadi ada dalam formasi tersebut harus bikin kebohongan.
Yang kita anggap itu adalah penghalang halangan keadilan.
Kontribusi presiden di mana dalam kekacauan ini kalau menurut Anda?
Dia diam aja.
Dan dia cuma bilang bahwa.
Yasona Lawli adalah pengurus partai juga.
Padahal dia presiden.
Pak Yasona Loli seharusnya didorong untuk bekerja sebagai seorang menteri yang dibawanya ada Dirjen Imigrasi.
Yang punya tugas untuk memastikan apakah si Harun Masiku itu keluar ke Singapura tanggal berapa, balik tanggal berapa. Nanti kita akan
Bicara. Nanti kita akan khusus bicara itu.
Tapi Anda lihat presiden diam karena memang sistemnya yang memaksa dan menyulitkan.
Atau seperti apa?
Atau ada kontribusi variable itu sebenarnya dalam.
Kalau saya melihat dua kecenderungan pada Jokowi.
5 tahun pertama sampai hari ini.
Dia menganggap hukum banyak menghambat.
Salah satu manifestasi yang nanti mungkin akan dibahas pada sesi berikutnya.
Misalnya muncul RUU Omnibus Law.
Yang ingin menyederhanakan semua hambatan, dianggap hambatan pada Omnibus Law.
Yang kedua, ada hal-hal tertentu yang dia kehilangan narasi.
Tadi yang saya bilang dia miskin narasi soal hukum.
Makanya dia butuh seorang Mahfud MD.
Untuk mengisi kata-kata soal hukum tadi itu.
Jadi dua hal ini yang selalu muncul.
Oke, kasih kesempatan Bung.
Katanya macam-macam lah tadi kata Haris.
Nggak mau komentar lagi.
Saya langsung ke Presiden Jokowi.
Jadi Presiden Jokowi saya kira tidak ada lah intensi jahat untuk melemahkan KPK.
Jadi saya kira mau tidak mau kita bekerja dengan undang-undang yang sudah.
Tadi dikatakan produk partai politik itu.
Mau tidak mau kita bekerja dengan komisioner KPK 5 tahun ke depan.
Dengan dewas yang sudah dipilih gitu.
Daripada kita kemudian terus menerus mengeluhkan mengenai ini.
Bagaimana ini bisa jalan?
Komunikasi dewas dan komisioner bisa berjalan dengan baik.
Saling curiga itu bisa hilang dan lain sebagainya.
Dan ini saya kira baru berjalan berapa bulan ya.
Presiden agak kecewa atau justru happy dengan undang undang KPK yang baru ini, Bung Doni?
Untuk dalam visi dan mimpi dia memberantas korupsi ke depan.
Presiden ya saya kira dia mengatakan bahwa undang-undang ini seimbang antara penindakan dan pencegahan.
Dan dia mengatakan bahwa penindakan itu penting.
Karena penindakan itu juga memberikan efek gentar.
Penindakan itu sebenarnya bentuk pencegahan juga.
Karena orang berpikir dua kali kalau apa namanya penindakan itu dilakukan dengan keras dan tegas. Saya
Mau menolong Jokowi boleh? Menolong.
Presiden kita itu kan selalu punya dua baju, dua lapis.
Di dalam baju putih yang dia pakai itu adalah baju kepala eksekutif.
Tapi dia harus juga memakai jas lengkap itu yang namanya kepala negara.
Jarang Pak Presiden kita memakai jas.
Jadi yang saya mau saya katakan dengan simbol itu.
Mestinya dalam isu korupsi, itu amanat reformasi jangan lupa.
Dalam isu hak asasi manusia juga kita persoalkan dari awal.
Sebagai isu awal reformasi.
Dan penegakan hukum tidak bisa disentuh sebagai kepala eksekutif.
Tapi bisa dikelola sebagai kepala negara.
Nah, karena itu tadi komplikasinya adalah undang-undang bisa diubah kapan saja di parlemen.
Dan anak buah presiden sebagai eksekutif itu sebagian besar partai politik juga.
Jadi sebenarnya pada titik tertentu presiden harus bersama sama rakyat memakai jas.
Kepala negara.
Isunya adalah korupsi, pemberantasan korupsi.
Dalam dewas itu kepala negara Anda lihat?
Kalau kata Bung Arief menyusupi orang.
Terlalu teknis.
Saya juga sama dengan Haris.
Pilihan yang tepat.
Tetapi sekali lagi kan akhirnya yang akan mengelola adalah eksekutifnya, yaitu komisioner.
Dan datang dengan undang-undang baru.
Tetapi yang mau saya katakan bahwa dalam kekisruan beberapa hari ini misalnya.
Kan belum ada yang muncul.
Saya nggak tahu apakah ini Menko apa namanya.
Polhukam atau kepala staf presiden atau Mensesnek atau Sekap.
Yang muncul mengendalikan opini.
Sehingga yang terjadi sekarang kan pertarungan bebas.
Dan saya kira kalau pertarungan bebas, masyarakat akan menang.
Yaitu terpojoknya partai yang paling penting.
Partai yang menyokong presiden.
Ini membuat posisi presiden agak goyang secara politik.
Oke, Bang Ican, thank you.
Saya mau ke Bang Taufik dulu.
Boleh tepuk tangan untuk Bang Ican ya.
Kata Bang Haris tadi secara apa.
Hilir lah ya.
Sumir, dia bilang bahwa ini sebenarnya sistem politik.
Produk produk partai politik dari anda semua.
Kemudian yang membuat akhirnya sistem hukumnya jadi susah.
Macam-macam efek jeleknya sekarang kita nikmati.
Itu kan menurut pendapat Haris.
Kan tidak menurut pendapat orang lain.
Kalau menurut pendapat orang lain ya, menurut saya ya seperti yang terjadi yang sekarang.
Adalah menjadi lebih baik.
Ingat bahwa KPK di Indonesia ini adalah telah eksis selama 20 tahun.
Tetapi apakah selama 20 tahun itu ada penurunan korupsi?
Kan tidak juga.
Jadi kita harus setelah 20 tahun itu harus kita robah.
Kita lihat apakah ini adalah penindakan saja itu benar atau tidak.
Karena itu adalah sekarang ini mungkin kita harus dorong kepada pencegahan.
Dan itu yang kita harus lakukan.
Jangan kemudian kita hanya berada di apa, berputar-putar di kotak itu saja.
Memang saya ketahui bahwa pengawal KPK itu banyak.
Begitu kemudian kita sentil sedikit, itu adalah akan muncul dan sebagai pendekar banyak sekali.
Tetapi ya kita ini di dalam konteks pengambilan keputusan di negara harus kita bersikap.
Kita lihat nanti siap mana yang lebih baik.
Kita lihat 10 tahun lagi.
Apakah korupsi itu akan menjadi berkurang atau tidak?
Tapi kan sekarang kan kita belum bisa, kita kemudian mengatakan sudah jelek apa yang kita lakukan sekarang.
Dewas yang sekarang dilakukan.
Menurut saya itu adalah penyelamatan.
Kalau tidak, saya kan tahu kalau itu adalah tidak dikatakan oleh Presiden bahwasanya Dewas itu harus bebas dari partai politik.
Kalau tidak itu adalah akan masuk orang partai politik di sana.
jadi ini langkah penyelamatan dan undang undang yang baru adalah memasuki musim sejarah
Adalah memasuki musim semi pemberantasan korupsi, bukan musim gugur.
Menurut saya seperti itu.
Jadi dengan demikian dimasukkan oleh orang-orang seperti itu.
Orang lima orang tersebut menurut saya sudah baik.
Kecuali kalau misalnya tidak, nanti kita pikir lagi.
Mungkin DPR akan berpikir lagi.
Mungkin ya kita masukkan.
Rocky Gerung nanti ke sana, kan tidak ada masalah.
Jadi Presiden Jokowi memberikan vitamin C sebenarnya.
Ke dalam KPK dengan memasukkan lima dewas dan ini akan kita lihat outputnya dalam pemberantasan korupsi.
Apakah semewah itu, Bung Roky?
Kita akan jawab itu saja.
Tetap bersama kami.
Bung Rocky, 5 tahun periode kedua Presiden Jokowi dengan format politik, sistem politik.
Produk hukumnya dan apa namanya ya kalau kita lihat perilaku politik yang terjadi di elit.
Seberapa optimis atau justru kebalikannya melihat penegakan hukum dan pemberantasan korupsi?
Tahun berikut ada banyak pergantian, tuh KSP berganti.
Jadi saya berharap sebetulnya KSP itu jangan sekedar jadi semacam public relation dari presiden.
Itu fungsi dari.
Nah, Doni akhirnya juga masuk di dalam langgam yang sama.
Jadi PR-nya presiden.
Padahal dia mesti olah kebijakan, ajukan sebagai argumentasi alternatif kan.
Kan itu kan.
Jadi ini saya kayak denger Doni kayak denger model lain dari Ngabalin gitu.
Kalau Ngabalin dia defensif.
Sama juga akibatnya tuh.
Jadi poinnya nggak ada itu.
Kan ya Pak Jokowi tidak mungkin.
Ya memang tidak mungkin.
Nggak ada orang yang dengan intensi untuk merusak KPK.
Tetapi akibat yang kita lihat sekarang menunjukkan bahwa Jokowi memang ingin merusak KPK tuh.
Kan Omnibus Law dibikin dalam upaya untuk memungkinkan investasi.
Dewas diangkat, didudukkan di bawah presiden.
Kan kalau presiden tidak ingin merusak KPK, dia nggak akan dudukkan KPK itu di bawah jabatan dia, di bawah tutorisasi presiden kan.
Itu salah presiden atau salah Bang Taufik dan kawan-kawan di parlemen?
Taufik tuh bikin legislasinya.
Dia cuma bikin legislasi.
Tapi kekuasaan akhirnya ada pada presiden.
Saya terangkan dulu ya soal ini nih.
Jadi Saudara Doni jangan sampai saya anggap saudara pakai sorban juga kayak Ngabalin gitu kan.
Jadi kita mau betul-betul memeriksa persoalan.
Jadi jangan defensif, jangan apologetik gitu.
Dewas sampai sekarang orang nggak mengerti kenapa perselisihan di dalam kasus Harun, siapa namanya itu.
Wah, segala macam nggak bisa selesai.
Ada saling amputasi di dalam KPK sendiri kan.
Tidak ada keterangan yang koheren di situ.
Demikian juga istana, nggak ada keterangan.
Juru bicara presiden nggak bisa terangkan sesuatu, KPK nggak bisa terangkan, KSP nggak bisa terangkan sesuatu.
Ruang kosong apa yang terjadi?
Ruang kosong ada di otak kepala negara.
Karena nggak ada konsep tentang apa yang mesti dilakukan dalam kasus Beli ini.
Tadi Anda barusan terangkan, Pak. Presiden mengatakan.
Pak ya, Pak Menteri itu adalah Dewan Pimpinan Pusat PDIP juga tuh.
Kalau kita baca psikologi terbalik, justru presiden kasih sinyal bahwa ya memang susah karena dia adalah.
Pengurus partai mayoritas.
Kan bawah sadar presiden akhirnya terucap kan.
Jadi kita baca itu seterusnya.
Lebih penting dari itu, hukum di Indonesia itu bukan akibat dari konsepsi keadilan.
Tetapi akibat dari instruksi politik.
Itu juga dalam soal KPK pemberantasan korupsi itu.
Jadi kita ingin agar supaya jangan bicara normatif tentang hal yang secara deskriptif kita lihat setiap hari gitu.
Jadi kalau kita bilang ya korupsi dengan sendirinya akan hilang 10 tahun ke depan.
Kita lihat aja nanti. Itu lihat nanti. Sekarang problemnya apa gitu.
Kan kita tahu bahwa karena hukum itu adalah instruksi politik, bukan konsepsi keadilan.
Maka kita tahu apa yang terjadi di balik meja birokrasi, di balik meja parlemen.
Yaitu transaksi keuangan di balik tembok istana.
Jadi kita ingin agar supaya kita buka persoalan ini dengan kemampuan untuk melihat di mana hal yang masih bisa kita perbaiki itu.
Jadi kalau defensif terus itu artinya memang ya pertahanan lemah, kipernya udah berkali-kali bobol sebetulnya.
Oke, Bung Doni deh, jawab dulu deh sebelum ke Bang Taufik. Iya.
Jadi saya tidak bicara normatif, saya mengakui secara deskriptif ada kekisruhan manajerial.
Di dalam KPK pasca undang-undang baru.
Jadi saya katakan masih ada sekitar 9 peraturan turunan yang belum selesai setelah undang-undang itu.
Yang mengatur ya organisasi tata kelola, dewas dengan komisioner dan sebagainya.
Ini belum ada dan ini harus dikerjakan secepatnya.
Saja. Sehingga saling mengunci, miskomunikasi, kemudian persoalan-persoalan yang menghambat penegakan hukum.
Seperti yang kita saksikan baru-baru ini.
Itu bisa dihindari.
Jadi sekali lagi saya tidak defensif, saya tidak PR-ing.
Ya, saya menjelaskan apa adanya sesuai dengan kenyataan yang ada.
Dan seperti Rocky tadi bilang bahwa ini masih bisa diperbaiki.
Jadi kita tidak melihat bahwa ini adalah akhir dari segalanya.
Karena esokan akan datang.
Bang Taufik ada komentar?
Tentang apa dulu?
Tentang inilah bagaimana tadi ada ruang kosong yang harusnya diisi.
Sistem politik berkontribusi macam-macam.
Oh, udah pasti.
Karena ini adalah negara yang didesain memang adalah segala sesuatu harus diputuskan.
Melalui sebuah politik yang kita setujui.
Kalau itu hukum adalah politik hukum.
Itu harus kita pahami.
Jadi tidak ada ruang kosong di situ.
Ada setiap era itu ada politik hukum.
Itu sesuai dengan kebutuhan.
Tentu saja akhirnya adalah pada kita menuju kepada sebuah apa yang dipahami sebagai upaya untuk mencari keadilan dalam masyarakat.
Karena itu menurut saya itu bukan sesuatu hal yang kemudian harus kita kritisi.
Kemudian ketika ada politik hukum di dalam konteks tersebut.
Nah, yang kita ini bukan defense terhadap apa yang disampaikan oleh sejumlah kalangan.
Tetapi kan kita sudah pahami selama sejauh ini tentang KPK.
Dan yang kedua, di Indonesia ini kan bukan KPK saja di dalam konteks pemberantasan korupsi, penegakan hukum.
Saya percaya kepada pimpinan-pimpinan seperti misalnya pimpinan kepolisian yang baru.
Saya percaya kepada pimpinan kejaksaan yang baru, Jaksa Agung yang baru.
Jadi banyak kita hal tersebut.
Yang kedua, lebih di atas segalanya adalah saya percaya kepada presiden.
Gimana dengan Menkumham?
Hari ini saya mau bacakan dulu ada berita hari ini, Bang Taufik.
Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi melaporkan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yasona dilaporkan atas tuduhan menghalangi proses hukum.
Terkait kasus dugaan suap yang menjerat mantan calon legislatif PD Perjuangan Harun Masiku.
Koalisi masyarakat sipil yang terdiri dari sejumlah LSM seperti Indonesia Corruption Watch dan Kontras.
Kamis siang melaporkan Menteri Hukum dan HAM Yasona Lauli ke KPK.
Yasona diduga memberikan keterangan tidak benar terkait keberadaan buronan KPK.
Harun Masiku yang diketahui sudah berada di Indonesia sejak 7 Januari yang lalu.
Jadi kita melihat ada keterangan yang.
Tidak benar disampaikan oleh Yasona Lauli.
Dia mengatakan bahwa Kementerian Hukum dan HAM Harun Masiku telah keluar dari Indonesia tanggal 6 Januari.
Dan belum ada data terkait dengan itu Harun Masiku kembali ke Indonesia.
Tapi data Tempo menyebutkan bahwa tanggal 7 Januari sebenarnya Harun Masiku sudah kembali ke Indonesia.
Tapi tidak ditindaklanjuti oleh Kementerian Hukum dan HAM.
Dan baru kemarin mereka mengatakan dengan berbagai alasan, menyebutkan ada sistem yang keliru dan lain-lain.
Karena ini sudah masuk pada penyidikan pertanggal 9 Januari kemarin.
Harusnya tidak menjadikan hambatan lagi bagi KPK untuk segera menindak Yasonna Laoly dengan pasal 21 tersebut.
Oke, teman-teman koalisi.
Masyarakat sipil melaporkan Yasona Lawli.
Sementara Pak Lauli mengatakan gini.
Boleh kita tampilkan nggak apa yang dikatakan Pak Lawli ini?
Oke, di manakah Pak Lauli yang dikatakan menjadi headline salah satu koran Tempo?
Ya, menurut saya justru sebagai pembantu presiden Pak Yasonna atau Menteri Hukum dan HAM itu harus meringankan tugas presiden.
Supaya presiden itu dia beritahu kapan dia menjadi pembantu presiden.
Kapan dia menjadi orang partai.
Jadi itulah kekacauan yang menurut saya bahkan bisa dialami oleh banyak orang, banyak menteri.
Jadi mestinya menteri-menteri itu membantu meringankan tugas presiden.
Jadi kalau dia sudah di dalam tugas sebagai menteri.
Kan bukan menteri kepada partai.
Menteri kepada semua orang dalam sektor tertentu.
Jadi pada saat yang sama dia tidak bisa muncul dengan dua wajah.
Jadi dia harus menyiap.
Memberikan kesempatan kepada orang lain di partai itu.
Mengurusi masalah yang terkait dengan partainya.
Persoalan ini seberapa signifikan dalam mempengaruhi komitmen presiden dalam memberantas korupsi dan penegakan hukum?
Kita akan bahas itu saja.
Kami akan segera kembali.
Saya mau ke Bung Haris.
Tapi saya mau mengingatkan lagi.
Jawaban Pak Lawli tadi ini menarik sekali.
Tuhan dibawa-bawa soalnya.
Nah, ini dia.
Seberapa apa ya signifikan problem ini sebenarnya?
Yang di bawahnya Pak.
Pak Loli itu bukan Menteri Kelautan.
Yang gak ada hubungannya dengan proses penegakan hukum ini.
Dalam soal penangkapan.
Harun yang dicari.
Tadi saya jelaskan di sesi sebelumnya.
Di bawahnya ada soal Direktorat Jenderal Imigrasi.
Harun Masiku ke luar negeri.
Kita nggak punya institusi lain di negeri ini selain imigrasi yang ngurusin manusia yang keluar dan masuk.
Lalu menterinya bilang.
Dia masih di luar negeri.
Berapa hari kemudian dikoreksi.
Lalu menyalahkan sistem.
Sebelum menyalahkan Tuhan.
Ini bukan cuma soal Harun Masiku.
Bagaimana pendapat 200 negara di muka bumi ini.
Yang punya komitmen untuk memberantas terorisme.
Pertemuan berkali kali di berbagai negara.
Untuk memperkuat dan berbagi informasi.
Sharing data bagaimana orang perpindahan satu dengan yang lainnya.
Tiba-tiba di Indonesia.
Yang katanya terorisnya paling banyak di muka bumi.
Imigrasinya ternyata error.
Terus katanya ini negara bertuhan.
Terus dia bilang swear to God.
Bahkan ini di change.org sudah ada petisi katanya.
Yang mengatakan mendukung pemerintah presiden memberhentikan Yasona Lawli.
Gampangnya gini, kalau tadi kita nggak tahu reshuffle-nya itu kapan.
Paling nggak besok pagi itu Yasona Lawli dipanggil lah.
Ini problem sektoral yang kecil masalah imigrasi.
Kesalahan sistem error aja.
Atau ini menjadi wajah yang bisa dianggap ini salah satu bagian dari wajah.
Yang kurang baik sebenarnya dalam komitmen tadi?
Loh, ini belum 100 hari.
Ada gegap gempita soal dari mulai Wahyu sampai menterinya.
Jadi Wahyu itu berkontribusi untuk menunjukkan bagaimana orang orang yang dipilih oleh presiden.
Itu gagal bekerja.
Ini wajah pemerintahan jadinya.
Kalau mau ditarik-tarik sama Bung Haris bukan persoalan remeh temeh.
Ya, saya kira kita kembalikan ke presiden ya.
Yang memiliki hak prerogatif untuk menilai the gravity of this fallacy gitu ya.
Artinya sejauh mana.
Sejauh mana ini dianggap satu kekeliruan.
Apakah betul ini satu kesalahan administrasi dan lain sebagainya.
Saya tidak bisa berkomentar.
Karena saya kira terlalu terburu buru juga mengatakan bahwa ini sebuah kesengajaan dan konspirasi gitu.
Tapi bisa digebyah uyah nggak sih Bang bahwa ini menjadi
Wah, ini perlu diragukan nih komitmen pemerintahan nih kalau ada insiden insiden seperti ini gitu, gimana?
Ini komentar publik kan begitu.
Termasuk tadi ada petisi di change.org misalnya meminta Pak Lauli.
Saya kira itu semua karena ini kan hak dari masyarakat ya untuk mengajukan petisi.
Juga hak dari masyarakat untuk mengadukan ke KPK ya terkait dengan tuduhan obstruction of justice gitu.
Ya diusut saja kalau memang itu apa namanya betul-betul sesuatu yang bisa ditelusuri dan ditemukan bukti-bukti apa namanya yang solid gitu ya mengenai itu.
Tapi kalau bicara pemerintahan saya kira komitmen tetap dan serahkan pada presiden.
Dan presiden nggak akan membackup hal hal seperti ini jika memang ditemukan kesalahan nanti?
Saya kira tidak, presiden bukan.
Bang Taufik, Anda lihatnya gimana?
Kalau saya melihat adalah seperti orang lain melihat.
Karena adalah persoalan yang menyangkut dengan pembantu presiden.
Itu kita telah sepakat bahwa kita serahkan kepada presiden.
Kalau memang ada orang yang mengatakan ini ada obstruction of justice, menurut saya silahkan buktikan.
Kan begitu saja.
Jadi kalau jangan kita menuduh terlalu berlebihan.
Ini adalah belum, menurut saya, belum berakhir.
Menurut saya banyak pihak melihat seperti itu.
Oke, jadi proses penegakan hukum kita akan tunggu dalam melihat persoalan ini ya.
Tapi persoalan penegakan HAM juga penting menjadi salah satu fondasi utama dalam merawat demokrasi kita.
Bagaimana evaluasinya 100 hari atau mungkin ya setahun terakhir lah pemerintahan Presiden Jokowi.
Kita akan bicara itu usai jeda.
Tetap bersama kami.